Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business. Tahun 2018 menjadi tantangan bagi perekonomian Indonesia.
Kesejahteraan sosial selalu menjadi fokus pertama APBN, disusul penerimaan pajak.
Target pajak tahun 2018 sebesar Rp1.618 triliun naik dari penerimaan tahun 2017 yang diperkirakan mengantongi Rp1.472 triliun.
Kenaikan itu diperlukan untuk menutup target penerimaan negara Rp1.894,2 triliun yang naik 16,3 triliun rupiah dibanding tahun lalu.
Jangan lupa sekarang situasi eksternalnya jauh lebih baik.
Jadi kita harus manfaatkan mengenai momentum.
Ruang dari fiskal sedikit ada karena perbaikan harga komoditas.
Tetapi juga kita juga mesti lihat bahwa persoalan.
Collection ini masih jadi persoalan.
Jadi walaupun ada ruang tapi tidak terlalu banyak sih.
Sedangkan fokus ketiga APBN 2018 adalah pembiayaan, hutang yang terkendali, dan pertumbuhan yang lebih baik.
Semuanya untuk infrastruktur.
Sebab alokasi belanja infrastruktur tahun depan hanya dinaikkan Rp22,4 triliun menjadi Rp410,7 triliun.
Turun dibandingkan defisit tahun 2017.
Karena fiskal kita terus berorientasi kepada pendapatan.
Pendapatan bagaimana memenuhi itu, jadi lupa bahwa peran besar dari fiskal itu adalah menjaga daya beli dan juga mendorong daya saing.
Inovasi lain yang bisa dilakukan itu apa?
Dari sisi moneter dan pembiayaan.
Meski akan dibayangi oleh pilkada di 171 daerah.
Hal itu didukung oleh membaiknya sektor konsumsi, investasi, dan juga ekspor dari dalam negeri.
Desi Aritonang, Jakarta.